Ngomongin soal kuliner Lebaran, ini identik dengan opor, ketupat, dan juga rendang. Bisa dibilang setiap
Rumah pasti menyediakan menu itu. Nah, ragam kuliner kali ini akan memberikan menu alternatif lain yang
Gak kalah lezat dan tentunya menjadi favorit masyarakat. Mari kita icip-icip. Ini dia somai Bangko.
Yang sudah ditunggu pelanggan bahkan sebelum pedagangnya sampai di lapak. Terletak di Jalan
Joglo Raya, Kecamatan Kembangan, Jakarta Barat, lapak somai ini mulai buka sekitar pukul 4 sore sampai
Malam hari. Biasanya sih pukul 7 malam sudah tutup karena sudah ludes terjual. Tahun 2001. 2001.
Udah di sini ya? Udah di Joglo di sini. Di sekitaran sini. Nah, ini dalam sehari bisa habis berapa porsi nih?
Bang, yang kejual, Bang? Kalau hari-hari biasa mah kita nyampe, kalau Senin sampai Jumat nyampe.
6.000 butir, 6.000 ginian. Satu porsi somai seharga Rp10.000 saja dengan isi 10 butir.
Isiannya lengkap loh, mulai dari somai, tahu, telur, kol rebus, otak-otak hingga pangsit goreng.
Ditaburi bawang goreng dan timun, penyajian ini jarang-jarang loh ada di somai yang lain, sehingga.
Bikin tambah harum dan sensasi segar saat dikunyah. Saking ramenya, Bang Komeng harus dibantu 8
Orang rekannya supaya pesanan pembeli bisa segera disajikan. Bukan hanya dari kawasan Joglo,
Tak jarang pembeli dari luar Jakarta juga sengaja mampir karena penasaran dengan rasanya. Semuanya.
Enak lebih.
Lebih lembut. Nah, memang kalau menurut saya pribadi semuanya enak. Belinya sudah hampir 3.
Kali karena saya rasa bumbunya beda daripada yang lain. Masih di Jakarta Barat, saya bergeser ke kawasan
Duri Kepak. Di sini ada bakso yang wow, lihat antreannya. Harus datang lebih awal nih kalau mau.
Kebagian bakso yang satu ini.
Buka mulai pukul 10 pagi hingga setengah 5 sore.
Selalu ramai pembeli, terlebih di jam makan siang. Ada tiga pilihan porsi bakso. Porsi biasa Rp15.000, porsi
Dan Rp30.000 untuk porsi jumbo. Bedanya hanya pada jumlah isian baksonya. Campuran.
Yang jumlahnya tidak pelit.
Dalam sehari, bakso si jangkung atau Pak Saju ini.
Atau setara dengan 300 porsi bakso.
Sebelum mangkal di sini, Pak Janggung sudah sekitar 35 tahun jual bakso keliling.
Di kawasan Jakarta Barat.
Maka tak heran kalau di sini pelanggannya cukup membludak.
Seger sih kalau kataku.
Segar, dia punya tahu putih juga.
Tahu putihnya yang enak ya, bukan yang keras gitu, yang lembut dia.
Baik bakso ataupun somai sama-sama menggoyang lidah nih ya.
Jadi bagi yang sedang mencari pilihan lain,
Makanan yang enak disantap saat Lebaran.
Anda bisa coba mencicipi siomay Bang Komeng atau bakso si Jangkung. Puti Fanfudi, Akun Coro.